Ya, kita akan pantau bagaimana perkembangan terkini dari titik banjir Kalimantan Tengah bersama rekan saya koresponden CNN Indonesia Victor Pangaribuan.
Selamat sore Victor, sejauh ini apa saja bentuk tindakan pemerintah setempat terkait dengan penanganan banjir?
Ya, selamat sore Fani. Saat ini saya berada di Kelurahan Palangka, Kecamatan Jekan Raya, Kota Palangkaraya.
Memang pemerintah tadi juga saya sempat berbincang singkat dengan Gubernur Kalimantan Tengah yang mengatakan bahwa bantuan untuk para pengungsi di posko-posko pengungsian ini akan terus diberikan.
Wali Kota Palangkaraya juga sudah berjanji akan merespon secara aktif, termasuk memberikan bantuan apa saja yang dibutuhkan oleh masyarakat atau warga korban atau pengungsi banjir begitu ya.
Nah, ini di jalan ini, Pani, kalau saya melihat kedalaman air ini bermacam-macam ya. Anda bisa lihat situasinya seperti ini.
Warga hanya bisa berjalan.
Jalan kaki, ada juga yang menggunakan perahu, tapi mereka harus membayar ya sekitar 15 sampai dengan 20 ribu rupiah untuk menuju komplek permukiman tempat mereka tinggal.
Begitu. Banjir ini memang melumpuhkan sejumlah sektor, Fani.
Sektor ekonomi, sektor transportasi, termasuk sektor pendidikan.
Karena banyak sekali anak-anak di posko pengungsian ini yang tidak bisa melakukan kegiatan belajar mengajar ya.
Karena mereka diliburkan karena mengungsi, kemudian sekolah yang mereka tempati juga terendam air.
Saya ingin bertanya saja.
Singkat saja Fani, kepada salah seorang warga di sini sudah ada pemilik toko.
Ada Bapak Rudi, selamat sore Pak Rudi.
Oke, Pak Rodi, ini banjir sejak tanggal 14 November ya.
Sudah hari ke-6, kira-kira ada dampak yang Bapak rasakan terhadap usaha Bapak apa?
Kalau untuk usaha jelas terdampak sama sekali.
Karena mayoritas kan di masyarakat di sini itu pedagang keliling, ya yang pedagang orang-orang kecil lah.
Dan juga bagi yang biasanya berbelanja ke tempat kami kan.
Sekarang mereka nggak bisa usaha lagi.
Karena kami semacam telur kan, mereka kayak jual dagang pentol segala macam beri ke kami itu.
Udah nggak ada lagi.
Berapa persen penurunannya, Pak?
Kalau penurunannya itu hampir 70% udah nggak ada lagi.
Baik, terima kasih banyak Pak Rudi.
Dari sektor ekonomi itu hal kecil yang bisa kita lihat ya.
Sektor lainnya masih banyak.
Karena tadi saya sudah mengunjungi juga.
Bukan hanya terjadi di Kota Palangkaraya, Fani.
Di Kabupaten Pulang Pisau saja.
Ada dua titik di mana ruas jalan Trans Kalimantan.
Ini tergenang banjir.
Begitu tadi saya sempat mengunjungi.
Ini juga terjadi antrean kendaraan sepanjang lebih dari 2 km.
Karena banjir yang menggenangi ruas jalan tersebut.
Sampai saat ini di posko-posko pengungsian.
Masih banyak pengungsi yang masih membutuhkan bantuan.
Bantuan yang mendesak adalah selimut, susu balita, popok bayi.
Dan juga pembalut untuk para wanita.
Terima kasih atas informasinya, Victor Pangaribuan.
Kita harapkan antisipasi.
Kemudian juga penanganan yang saat ini dilakukan oleh pemerintah daerah.
Bisa memperkecil kemungkinan banjir ini melanda wilayah Kalimantan Tengah.
Lebih panjang daripada ketakutan atau kekhawatiran kita.
Terima kasih atas informasi sekali lagi Victor Pangaribuan.
Selamat kembali bertugas.